Tim DVI dari Polda Jawa Timur berhasil mengungkap identitas mayat wanita.
Yang terbakar di sebuah kebun kelapa di Dusun Kedawung, Desa Pondok Nongko,
Kecamatan Kabat, Banyuwangi, Jawa Timur.
Korban adalah R, berusia 17 tahun, warga Kelurahan Kalipuro, Kecamatan Kalipuro.
Fakta tersebut dibuktikan dari hasil pemeriksaan gigi korban.
Serta tes DNA dengan pihak keluarga.
Selain itu, ayah dan ibu korban yang mengaku ada kesamaan barang bukti yang diamankan polisi.
Yaitu helm serta sandal yang dipakai oleh korban.
Dari hasil pemeriksaan, korban meninggal dunia akibat kekurangan oksigen.
Dari bekas lebam cekikan di bagian leher.
Korban meninggal karena kekurangan oksigen.
Ini masih berkembang, apakah ini memang adanya dugaan pembunuhan berencana.

Korban meninggalkan rumah pada Jumat pagi.
Untuk berangkat kerja.
Namun hingga Jumat malam, ponsel korban sudah tidak bisa dihubungi lagi.
Setelah itu sampai jam 9 malam dihubungi.
Katanya sudah di Rogojampi.
Sebelumnya, warga di Dusun Kedawung, Desa Pondok Nongko, Kecamatan Kabat, Banyuwangi, Jawa Timur.
Digegerkan dengan temuan sesosok mayat berjenis kelamin perempuan.
Dengan kondisi terbakar.
Di sebuah kebun kelapa pada Sabtu pagi.
Saat pertama kali ditemukan,
Kondisi mayat gosong berada di atas tumpukan bambu dan jerami yang juga terbakar.
Keluarga menyerahkan sepenuhnya kasus ini kepada pihak kepolisian.
Sementara polisi masih terus melakukan penyelidikan.
Dan memeriksa beberapa saksi untuk dimintai keterangan.